Dan memang keberhasilan memupuk kebinekaan berbuah prestasi.
Salah satunya adalah prestasi di bidang ekonomi yang berhasil melunturkan stigma.
Bahwa Indonesia hanyalah negara konsumen, bukan produsen.
Sebagai bukti, produk badan usaha milik negara digemari di mancanegara.
Dari mulai kapal, ada pesawat hingga helikopter kini dipakai di berbagai negara.
Tiffany Raitama akan menyajikan untuk Anda dua produk made in Indonesia yang telah mendunia.
Sekarang berada di SSV, di atas kapal SSV atau kapal Strategic Sea Lift Vessel. Ini merupakan hasil produksi atau hasil buatan dari PT PAL yang bermarkas di Surabaya, Jawa Timur. Mungkin Anda bertanya-tanya apa sih sebenarnya kehebatan atau juga keunggulan dari
Kapal SSV ini, apa yang kemudian membuat mungkin Kementerian Pertahanan Filipina
Akhirnya berhasil atau memesan sedikitnya ada 2 unit kapal SSV ini di tahun 2014 yang lalu.
Jadi kira-kira 3 tahun yang lalu.
Nah, di kapal SSV ini PT PAL kemudian bersaing berhasil memenangkan tender internasional.
Dan juga bersaing dengan sedikitnya 7 negara.
Dua unit kapal yang dipesan oleh Kementerian Pertahanan Filipina ini.
Harganya ditaksir senilai atas harga Rp1,1 triliun.
Nah, kapal pertama yang dipesan oleh Kementerian Pertahanan Filipina.
Ini kemudian dibangun pada tanggal 13 Mei 2004.
Kemudian pengirimannya dilakukan pada tanggal 8 Mei 2016.
Dan sampai atau tiba di Filipina, tepatnya di Manila, di tanggal 13 Mei 2000.
Sementara itu untuk unit atau pesanan kapal SSV yang kedua.
Ini dilepas di tanggal 2 Mei 2017 dan tiba di Filipina di tanggal 8 Mei 2017.
Nah, kapal SSV ini disebut-sebut sebagai kapal multifungsi.
Jadi tidak hanya digunakan untuk misi perang, tapi juga misi kemanusiaan.
Anda bisa lihat ini kapal besar banget, besar sekali.
Panjangnya 123 meter, bisa mengangkut sedikitnya atau sekitar 621 orang.
Dan juga bisa mengangkut 5 kendaraan berat di atasnya.
Bukan hanya itu, kalau Anda lihat di kiri kanan kemudian di belakang saya.
Bahkan ada dua landasan pacu untuk helikopter.
Oke, setelah tadi saya pamer kapal yang super canggih untuk Anda.
Saya mau pamer produk buatan anak bangsa yang juga tidak kalah keren pastinya.
Yang tidak kalah diakui.
Oleh mata dunia atau kancah internasional.
Ini kayak ada suara-suara di sebelah saya, mungkin Anda juga dengar nggak sih?
Oke, itu dia. Saya halo-halo dulu mungkin ya.
Tahu deh kelihatan apa enggak. Halo.
Itu tadi, itu adalah pesawat CN235 buatan atau produksi dari PT Dirgantara Indonesia atau PT DI.
Ini bisa diklaim menjadi salah satu.
Produk buatan atau produksi dari PTDI yang laris manis Tanjung Kimpul di pasaran.
Karena pesawat CN235 ini sudah berhasil dipesan atau mengudara.
Tidak hanya di satu dua negara, tapi banyak sekali negara.
Kita lihat negara-negara mana saja sih yang sudah akrab begitu atau memesan pesawat CN235 ini.
Kita lihat ini yang pertama adalah antara lain ya, Venezuela.
Yang membeli satu unit untuk angkutan penumpang, Senegal membeli dua unit untuk transportasi militer dan juga multifungsi dua unit.
Kemudian Burkina Faso. Oke, Burkina Faso membeli sedikitnya satu unit untuk transportasi militer.
Selain tiga negara tadi, oke, ini ada lagi, ini yang paling banyak kayaknya mungkin adalah Korsel atau Korea Selatan.
Yang memesan atau bahkan membeli 12 unit pesawat CN235 ini untuk apa saja?
Perinciannya kita lihat, yang pertama untuk angkutan militer sebanyak 7 unit.
Kemudian untuk angkutan VVIP 1 unit.
Dan juga untuk Maritime Surveillance Aircraft sebanyak 4 unit.
Nah, negara tetangga kita nih, ya oke, pasti tahu dong siapa, Malaysia.
Oke, negeri jiran juga nggak mau kalah kayaknya membeli 8 unit pesawat made in Bandung ini.
Kemudian Turki yang juga menjadi salah satu atau negara yang salah satu sebagai pelanggan dari CN230.
Yang juga memesan sebanyak 9 unit.
Kemudian Uni Emirat Arab yang juga memesan pesawat CN 2.
Dan juga kemudian ada Brunei Darussalam dan juga Pakistan.
Brunei memesan 1 unit dan juga Pakistan 4 unit.
Oke, dari pesawat CN235 saya akan pamer ini dia produk buatan anak negeri selanjutnya, kita lihat.
Produksi tangan anak bangsa yang mendunia sepatutnya membanggakan kita semua.
Saya, Anda, kita harus optimis bahwa Indonesia mampu menghasilkan lebih besar dari yang dicapai saat ini.
Terus berkarya, bangsaku.